Jenazah Afridza Syah Munandar, pembalap yang tewas dalam kecelakaan pada Asia Talent Cup di sirkuit Sepang, Malaysia 2 November lalu, direncanakan tiba di Tasikmalaya Senin malam.
Ucapan belasungkawa atas kepergian Afridza terus mengalir dari berbagai kalangan dan kedatangan jenazah akan disambut ribuan pecinta otomotif se-Tasikmalaya.
Ucapan bela sungkawa terus mengalir kepada keluarga almarhum Afriza Syah Munandar, tidak terkecuali dari rekan sesama pembalap dari berbagai ajang kejuaraan lokal maupun nasional.
Salah satunya Anggi Permana Putra. Pembalap asal Tasikmalaya ini menjadi rekan dalam berbagai kejuaraan di tingkat nasional dan lokal.
Terakhir kebersamaan almarhum dengan Anggi Permana dalam ajang kejuaraan One Prix seri putaran ketiga di Sentul.
Di mata rekan pembalap, almarhum termasuk atlet yang disiplin dan ulet.
Sikapnya yang santun dan mudah bergaul.
Bahkan almarhum rajin beribadah dan tidak lupa sholat lima waktu.
Kalau Anggi sih dari tahun 2017 ya bersama almarhum, dari 2017 sampai 2018.

Ya, almarhum kan ininya ART.
Angin keluar, ya kedekatannya angin sangat dekat.
Karena selama almarhum di Tasikmalaya.
Dari pertama latihan, pertama TPC.
Dari pertama beli apa-apapun barang-barangan sama dia terus.
Jadi istilahnya ya, Anggi sendiri sangat kehilangan banget.
Hilangnya sosok abdi besar.
Selain rekan pembalap, Wali Kota Tasikmalaya Budi Budiman dan Kapolres Tasikmalaya Kota AKBP Anom Karibianto.
Mengunjungi rumah duka untuk mengucapkan bela sungkawa kepada keluarga.
Kita merasa kehilangan ya sosok seorang tokoh olahraga motor di Indonesia.
Ini menjadi kebanggaan kita masyarakat.
Tasikmalaya karena sudah go internasional.
Dengan prestasi kemarin waktu ikut kegiatan ASEAN Talent Cup yang di Sepang.
Itu ya kejadian yang tidak kita harapkan.
Sementara itu, kedatangan jenazah yang diperkirakan akan tiba di Tasikmalaya sekitar pukul 20 nanti malam.
Rencananya akan disambut ribuan anggota komunitas otomotif Tasikmalaya.
Kita akan sambut, akan kawal jenazah.
Mungkin dengan kita dari kepolisian dan dari klub-klub motor.
Di Kota Tasikmalaya.
Ada pengawalan khusus, Pak, dari Jakarta ke sini, Pak?
Ada, jadi kita nanti akan estafet pengamanannya.
Tapi khusus untuk di Tasikmalaya, karena juga rumah almarhum di sini di kota Tasikmalaya.
Kita akan secara khusus menyambut dengan seluruh pemerhati motor, klub-klub motor yang ada di Kota Tasikmalaya.
Kapolres Tasikmalaya Kota AKBP Anom Karibianto menambahkan, jenazah dikawal langsung kepolisian Mabes Polri.
Dan secara estafet akan dikawal jajaran Polres Tasikmalaya bersama komunitas otomotif sebagai bentuk penghormatan terakhir kepada almarhum.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya, Jawa Barat.